Sebuah kecelakaan beruntun melibatkan 3 truk terjadi di jalur Pantura Pasuruan Senin siang.
Dalam kecelakaan ini seorang sopir truk nyaris tewas akibat terjepit kabin truk.
Sementara di Blitar, seorang pengendara motor tewas terlindas truk saat berada di setopan lampu lalu lintas.
Evakuasi sopir satu dari tiga truk yang mengalami kecelakaan beruntun di Jalan Raya Sumurwaru.
Kecamatan Nguling, Kabupaten Pasuruan, Senin sore berlangsung dramatis.
Rohman, sopir truk warga Sidoarjo terjepit bodi kabin kemudi yang ringsek.
Evakuasi berlangsung hampir 1 jam karena warga dan polisi hanya menggunakan alat seadanya.
Setelah berhasil dievakuasi, korban segera dilarikan ke puskesmas terdekat.
Kecelakaan beruntun ini bermula saat seorang pengendara motor memotong laju truk yang melaju beriringan.
Truk terdepan yang dikemudikan Eko Suwikya langsung mengerem mendadak untuk menghindari pengendara motor.
Namun truk di tengah yang dikemudikan Rohman dan truk gandeng yang berada di belakang dikemudikan Yudi Hartanto terlalu dekat, tabrakan tak terhindarkan.
Sementara di Blitar, detik-detik kecelakaan yang melibatkan seorang pengendara motor dan sebuah truk gandeng.
Terekam kamera Traffic Management Center di Simpang 3 Herlingga, Kota Blitar, Senin siang.
Sebuah truk gandeng yang dikemudikan Sikan melaju di lajur kiri akan berbelok.
Namun tiba-tiba sebuah sepeda motor berniat mendahului mobil.

Akibatnya pengendara motor langsung dihantam truk bagian samping gandeng dan terlindas.
Korban bernama Trimo, warga Kelurahan Sumberdiren, Kecamatan Garum, Kabupaten Blitar pun tewas di lokasi kejadian.
Polisi langsung mengevakuasi jenazah korban ke Rumah Sakit Mardi Waluyo, sementara sopir truk diamankan untuk dimintai keterangan.